Menyemarakan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW.
Warga nelayan Nambangan Kenjeran Surabaya menggelar pawai keliling kampung.
Sementara ratusan anak remaja warga di Kediri, Jawa Timur.
Mengikuti tradisi sebar koin di serambi masjid.
Beginilah suasana pawai Maulid Nabi yang digelar warga nelayan Kenjeran, Surabaya.
Diiringi drum band dan hadrah.
Ratusan anak-anak dari Taman Pendidikan Quran yang berada di wilayah Kampung Nelayan Nambangan ini.
Berjalan keliling di sekitar kampung dengan riang.
Tak hanya itu, salah seorang warga menebarkan uang kertas dari atas rumahnya.
Yang langsung disambut dengan rebutan peserta pawai.
Yang menarik, dalam tradisi yang digelar setiap tahun ini,
Warga nelayan Kenjeran juga menghias kampung mereka.
Dengan kain selendang dan surban yang dijadikan umbul umbul.
Ya, biar kita nanti dapat syafaat.
Akhirat. Iya.
Masuk sodako.
senang bu ya merayakan
Ya senang. Senang dapat uang.
dapat berapa bu
dapat berapa ribu

Sementara di Kediri, Jawa Timur.
Ratusan anak dan remaja mengikuti tradisi sebar koin.
Di Serambi Masjid Wakaf Jamsaren Kota Kediri, Senin malam.
Tradisi memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW ini.
Dilaksanakan usai sholat isya berjamaah.
Diiringi lantunan solawat, takbir masjid dan warga yang sengaja ingin berbagi sedekah.
Melempar sejumlah uang koin berbagai pecahan.
Jemaah masjid kemudian berebut uang koin yang disebar.
Dan jatuh di lantai serambi masjid.
Tadi dapat uang berapa?

apa berhubungan beli
Buat keperluan sehari-hari.
Tradisi ini awalnya bertujuan mengajak anak-anak agar senang dan riang berada di masjid dan ikut beribadah.
Namun seiring waktu juga menjadi salah satu cara warga dan takmir.
Untuk berbagi dan bersedekah memperingati Maulid Nabi.
Usai menggelar tradisi sebar koin.
Para jemaah kemudian menikmati makan malam bersama.
Sebagai wujud syukur peringatan Hari Maulid Nabi 1440 Hijriah.
Ada cara unik dan sudah menjadi
Tradisi bagi warga Kaliwungu, Kendal, Jawa Tengah dalam menyambut Maulid Nabi Muhammad SAW.
Warga saling bertukar jajanan yang diletakkan di depan rumah masing-masing.
Tradisi ini disebut juga wewehan atau dalam bahasa Indonesia saling memberi untuk menyambung tali silaturahmi.
Seperti inilah suasana kampung Kenduruan Desa Kerajaan Kulon, Kecamatan Kaliwungu, Kendal, Jawa Tengah ini.
Anak-anak dan orang dewasa membawa aneka macam jajanan.
Ditukar dengan jajanan lainnya.
Deretan jajanan beraneka macam di depan rumah warga ini tidak untuk dijual.
Melainkan disajikan untuk warga yang datang memberi makanan pula.
Tradisi saling menukar makanan ini sudah menjadi kegiatan rutin warga di Kecamatan Kaliwungu.
Tradisi yang dikenal juga dengan sebutan wewehan ini sebagai bentuk rasa syukur.
Dan bangga masyarakat menyambut kelahiran Nabi Muhammad SAW.
Tradisi weh wehan juga disukai anak anak karena mereka akan mendapatkan aneka jajanan saat berkeliling kampung.
Seneng nggak dengan ditukar-tukar makanan ini?
Apa aja yang ditukar itu?
Tradisinya kita kan sama-sama bersuka cita menyambut kelahiran Nabi.
Masing-masing kita ingin bersedekah istilahnya gitu.
Karena perkembangan zaman, makanan yang disajikan dalam tradisi ini sudah mulai bergeser ke makanan siap saji.
Namun, warga Kaliwungu lebih memandang kegiatan ini untuk menjalin tali silaturahmi sesama warga. Saktio Dimas, Kendal.